Yang berlangsung selama 2 jam tersebut, yaitu terkait penanganan pandemi COVID-19, pemulihan ekonomi nasional, strategi dan ekonomi negara, ketatanegaraan dan otonomi daerah, serta perencanaan ibu kota negara baru. Dalam pertemuan ini sama sekali tidak membahas reshuffle atau perombakan kabinet.
Dan semua pimpinan partai koalisi menyambut baik kehadiran PAN.
Dalam pertemuan para petinggi partai yang dilakukan Rabu sore di Istana Negara,
Anggota koalisi menyambut penambahan anggota baru Koalisi Indonesia Maju.
Yaitu Partai Amanat Nasional.
Joni juga menepis adanya pembahasan amandemen serta pemilihan umum 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.